Berikutnya, karyawan sebuah bank swasta di Jalan Ahmad Yani, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sudah 4 hari diresahkan teror bayi ular yang berkeliaran dalam ruangan hingga masuk ke laci meja.
Tim Damkar sering masih memburu sarang induk ular yang diduga berada tidak jauh dari area kantor.
Tiga ekor ular cicak dan bayi piton berhasil dievakuasi petugas damkar saat kepergok merayap di lantai musola.
Serta toilet kantor bank swasta di Kota Bogor, Jawa Barat pada Senin siang.
Para karyawan bank mengaku resah lantaran sudah 4 hari diteror kawanan ular kecil.
Yang berkeliaran dalam ruangan hingga masuk ke laci meja.
Dari penelusuran petugas, kawanan ular diduga berasal dari semak halaman kantor yang berdekatan dengan area hutan kota.
Para pegawai berharap petugas dapat melakukan penyisiran setiap hari karena khawatir induk ular masih berkeliaran.
Kebetulan hari Jumat Pak ya, kejadiannya hari Jumat, ketemunya di belakang.
Kantor kita, Pak. Jadi memang kemungkinan karena memang kita di kawasan hutan kota.
Jadi mungkin ada ular yang ke arah kantor gitu, Pak.
Dilakukan penelusuran di sekitar kantor, di dalam kantor dan di lingkungan sekitar kantor.
Kemudian sampai naik ke plafon juga, ditelusuri di plafon.
Dan tidak ditemukan ular, hanya kami menemukan anak ular.